Komite Ekonomi dan Industri Nasional KEIN mengajak pelaku industri mengonversi pendapatan usaha mereka dalam dolar Amerika menjadi rupiah.
Aksi ini diyakini dapat membantu meredam depresiasi rupiah karena menambah suplai dolar di dalam negeri.
Mencermati pelemahan rupiah terhadap dolar Amerika, Komite Ekonomi dan Industri Nasional atau KEIN membentuk sebuah gerakan bersatu untuk rupiah.
Gerakan ini mengajak pelaku industri tekstil yang berbasis ekspor agar mau mengonversi hasil pendapatan bisnisnya yang berbentuk dolar ke mata uang rupiah serta tidak disimpan ke luar negeri.
Kita sekarang harus bersatu ini. Jangan melihat politik, jangan melihat kita mendekati pilpres, semuanya bersatu untuk rupiah.
Karena rupiah kita ini sebetulnya bisa menguat.
Jadi kalau perusahaan-perusahaan penghasil devisa ini merupiahkan.
Itu akan turun.
Industri tekstil secara nasional menyumbangkan devisa negara sekitar 13 miliar dolar Amerika per tahun dari sisi penerimaan ekspor.
Sedangkan yang bisa dipasok dari produksi dalam negeri hanya bahan rayon, polyester, serta aksesoris tekstil.
Tak hanya bahan baku, barang modal pun diimpor.
Karena itu, perlu gerakan membantu rupiah kembali kuat dari pelaku usaha meski hanya konversi dolar Amerika Serikat ke rupiah.
Artinya khususnya kalau dapat dolar jangan ditaruh di luar lah, taruh di dalam negeri.
Sehingga jumlah dolar di dalam negeri itu nggak berkurang.
Lalu kalau udah punya dolar tapi nggak dipakai.
Dolar, lebih baik ditukarkan rupiah saja.
Pelemahan rupiah tidak sepenuhnya buruk.
Bagi eksportir, pendapatan mereka dalam dolar Amerika dinilai menguntungkan.
Selain itu, bisa menjadi momentum perbaikan kinerja ekspor yang mendorong pertumbuhan ekonomi.
Kita akan mencapai kita punya turnover 380 juta dolar.
Sebetulnya dari dolar itu, dampak dolar itu nggak ada kenaikan.
Jadi tetap sama yang apa yang kita budgetkan.
Hanya kita dapat dari segi.
Kos rupiahnya, itu misalnya dapat.
Sekarang ada kenaikan 7% ya 7%.
Itu aja yang kita ada dapat pilihannya.
Kane berencana menggandeng industri batu bara dan sawit untuk mau melakukan aksi serupa.
Bertambahnya suplai dolar Amerika di dalam negeri.
Diyakini bisa meredam depresiasi rupiah.
Desyari Tonang, Jakarta.